Sementara itu perusahaan e-commerce Bukalapak membenarkan kabar pemutusan hubungan kerja terhadap karyawannya.
Keputusan ini dilakukan e-commerce penyandang label unicorn ini karena strategi bisnis yang berubah.
Ditemui di Balai Kota Jakarta pada Jumat pagi, Chief Financial Officer Bukalapak Natali Firmansyah mengatakan.
Langkah ini merupakan upaya penataan ulang sebagai bagian dari strategi bisnis jangka panjang.
Natali Firmansyah mengatakan saat ini fokus Bukalapak adalah membangun kekuatan finansial yang berkelanjutan dan mengutamakan profit.
Bukalapak kini tak sekedar mengejar pertumbuhan nilai penjualan seluruh barang di platform atau GMV.
Perusahaan juga mengejar visi yang lebih jauh, yakni pendapatan sebelum bunga, pajak, depresiasi, dan amortisasi atau EBITDA.

Melihat ini bisa membantu kita sih karena kita juga punya target dalam waktu dekat kita harus EBITDA positif gitu.
Jadi dengan beberapa inisiatif yang kita lakukan, ya kita melihat ini harusnya on track gitu.
Kalau sesuai dengan rencana kami.
Harusnya on track. Dalam waktu dekat kita bisa EBITDA positif.